Seperti inilah suasana Kampung Genduruan, Desa Krajan Kulon,
Kecamatan Kaliwungu, Kendal, Jawa Tengah, Senin sore.
Mereka terlihat membawa aneka macam jajanan untuk ditukar dengan jajanan lainnya.
Deretan jajanan beraneka macam ada di depan rumah warga.
Tetapi tidak untuk dijual.
Aneka macam jajanan ini disajikan untuk warga yang kemudian akan saling ditukar.
Anak-anak dengan pakaian baru membawa makanan untuk dibagikan.
Atau ditukarkan dengan makanan dari para tetangga.
Tradisi saling tukar menukar makanan ini sudah menjadi kegiatan rutin warga.
Dalam menyambut Maulid Nabi Muhammad SAW.
Tradisi yang dikenal dengan sebutan ketuwin atau weh-wehan ini.
Sebagai bentuk rasa syukur dan bangga menyambut kelahiran Nabi Muhammad.
Tradisi ini menjadi tradisi paling khas dan unik di Kaliwungu.
Disebut weh-wehan karena pada tradisi tersebut dilakukan saling tukar-menukar makanan antar tetangga.
Bahkan antar kampung.
Jajanan yang ada pada tradisi wewehan banyak disukai anak-anak.
Seperti es krim, wajik, mie instan, dan makanan ringan lainnya.
Makanan khas yang selalu ada dan tidak pernah ketinggalan pada tradisi ini.
Adalah sumpil dan ketan beraneka warna.
Tradisi apa namanya?
Tiap tahun atau gimana ini?
Ini tiap tahun?
Seneng nggak dengan ditukar-tukar makanan?
Ditukar dengan makanan lain.
Ini apa sih, Dik, acaranya, Dik?
Enggak, ini tradisi apa namanya?
Itu diperingati setiap tahun atau gimana?
Saat apa, Dik?
Ini memang hanya ada di kampung ini aja ya?
Itu kemudian nanti ditukar sesama warga atau gimana?
Apa aja yang ditukar itu, Dik?
Yang penting makanan ya.
Memperingati lahirnya Kanjeng Nabi Muhammad SAW.
Berarti diperingati setiap tahun ya?
Tiap tahun sekali.
Namanya apa, Mbak, tadi di sini, Mbak?
Itu memang harus tukar menukar makanan atau gimana?
Iya, tradisinya kita kan sama-sama bersuka cita.
Masing-masing kita ingin bersedekah istilahnya gitu.
Warga Kaliwungu terus melestarikan tradisi wewehan.
Karena bisa menjalin tali silaturahmi sesama warga.
Saktio Dimas, Kendal.